Berlibur ke puncak Kabupaten Bogor, Jawa Barat bisa mencoba salah satu objek wisata alam.
Yang sedang hits di kawasan Puncak 2, Kecamatan Sukamakmur.
Berada tepat di lereng bukit yang dikelilingi dengan areal persawahan dan aliran sungai.
Tempat ini menawarkan suasana sejuk dan pemandangan yang memanjakan mata.
Selain itu, di tempat ini pengunjung juga bisa menikmati berbagai spot foto menarik.
Mulai dari jembatan gantung yang ikonis hingga curug buatan dengan ornamen warna-warni di sekitar lantainya.
Selain itu, pengunjung yang ingin bermain air bisa memilih antara aliran sungai yang jernih dengan kolam renang.
Nah, untuk wahana edukasi, pengunjung juga dapat melihat dan berinteraksi langsung.
Dengan beberapa satwa yang ada di dalam areal wisata ini.
Mulai dari kelinci, rusa, kelelawar hingga ular sanca.
Bagus sekali, penasaran juga jauh-jauh dari Jakarta ke sini.
Pastinya semuanya bagus deh, spot-spot fotonya juga bagus-bagus.
Ini ada ular di belakang saya, kelelawar, burung, dan kelinci. Kelinci.
Selama masa libur Natal dan Tahun Baru ini,
Pengelola wisata mengaku pengunjung meningkat drastis dibandingkan tahun lalu.
Bahkan seluruh fasilitas penginapan yang disiapkan juga telah habis tersewa hingga malam tahun baru.
Kalau yang ini namanya wisata baru Soko Alas.
Wisata alam ini berada di Desa Ponggo, Kecamatan Polanharjo, Klaten, Jawa Tengah.
Begitu tiba, pengunjung akan disuguhi dengan keindahan beragam spot foto.
Yang menarik dan instagramable.
Spot foto menampilkan berbagai furniture yang terbuat dari bahan limbah berupa ranting dan akar pohon.
Ketika sore hari, pengunjung dapat menikmati keindahan senja dengan hamparan sawah dan danau yang mengelilingi lokasi.
Kalau sore itu di sini enak cuacanya, terus ada kolam renang buat anak-anak juga gitu.
Tiket masuk destinasi wisata baru Soko Alas masih gratis hingga 30 Desember.
Rencananya tiket masuk akan dipatok sekitar Rp10.000 per orangnya nanti.